Sumur-sumur resapan ini berjajar berdekatan dan mengambil sebagian badan jalan.
Meski sekeliling tutupnya telah ditambal aspal,
Ternyata permukaannya masih tidak sama tinggi dengan badan jalan.
Sejumlah pengendara yang melintas pun berusaha menghindari drainase vertikal ini.
Mereka mengaku kurang nyaman dan khawatir terjatuh.
Apabila melintasinya dengan laju kecepatan tertentu.
Iyalah, membahayakan, kurang nyaman banget.
Kalau lagi bawa motor, apalagi kalau lagi kencang gitu ya.
Takutnya kan kita namanya jalannya nggak rata gitu.
Takutnya jatuh lah apa gimana gitu kan, ngeri.
Kebaikannya memang kurang, tapi untuk kenyamanannya sih yang kita bilang kurang nyaman lah gitu.
Jadi kita agak, kalau mungkin dengan kecepatan yang agak lumayan mengganggu lah sedikit.
Hindari dan agak perlahan aja, mungkin kita seperti itu sih.
Karena fungsinya juga sebetulnya bagus ya.
Idealnya, drainase vertikal ditempatkan di halaman parkir.

Rumah atau halaman sekolah.
Agar tidak berpotensi membahayakan pengguna jalan.
Dalam kasus ini, perencanaan pembangunan sumur resapan oleh Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta tersebut.
Dinilai kurang matang, sehingga perlu dievaluasi kembali.
Ini yang sebenarnya kita lihat atau kita pantau sebagian besar.
Sumur-sumur resapan sekarang dibangun ada di pinggiran jalan, ya.
Artinya ini menunjukkan bahwa belum ada perencanaan.
Yang matang ya.
Meski demikian, pemasangan sumur resapan di badan jalan tetap diperlukan.
Supaya air genangan yang mengalir ke daerah aliran sungai di sekitarnya.
Lebih sedikit dan tidak menambah debit airnya.
Kini perencanaan perbaikan tengah dilakukan.
Agar permukaan sumur resapan di jalan tersebut dapat rata dengan jalan.
Sumur-sumur resapan ini merupakan bagian dari proyek Pemprov DKI Jakarta.
Untuk mempercepat surutnya genangan saat hujan besar.
Juga untuk memastikan cadangan air tanah terjaga saat musim kemarau. Puti Fanfudi,